Ada yang ingin berbuat jahat ke Sumarno.
Apa ini seperti apa yang kupikirin, Mas?
Apa jangan-jangan perempuan itu Elsa?
Saya juga nggak tahu pastinya.
Tapi saya udah minta sama Randy.
Untuk memperketat penjagaan di depan ruang ICU.
Aku mau tanya.
Papa gak suka.
Emangnya Om Baik nakal ya, Pa? Mah, emangnya Om Baik nakal ya?
Udah, Rena gak usah mikirin kayak gitu ah.
Anak kecil kok mikirnya kayak gitu. Udah. Hah? Aku sayang banget sama Om Baik.
Aku ya, nanti aku marahin Om Baik. Aku nggak suka kalau Om Baik.
Mama nangis.
Ada yang dibicarakan?
Bapak diikutin mobil.
Bapak, itu siapa, Pak?
Pak, maaf Pak.
Sebaiknya pasien jangan banyak diajak bicara dulu.
Sumarno bilang dia diikutin mobil.
Berarti memang ada orang yang berniat tidak baik ke Sumarno.
Kalau ada perempuan yang datang untuk menjenguk Sumarno, Pak.
Saya nggak ketemu orangnya, Pak.
Bu Yeni bilang orang itu pakai masker.
Dan ngakunya salah orang.
Saya harus lebih waspada.
Jangan sampai keselamatan Sumarno terancam.
Kamu tolong cari orang.
Untuk menjaga ketat di depan ICU.
Demi keselamatan Sumarno.
Jangan biarkan siapa pun masuk.
Kecuali Bu Yeni, saya dan kamu.
Salah suami saya apa?
Kenapa harus dijaga, Pak?
Ibu tenang ya, Bu.
Ini semuanya demi keselamatan.
Emangnya siapa yang mau celakain suami saya, Pak?
Jadi gini, Bu.
Mungkin ibu belum tahu.
Tapi intinya adalah.
Suami ibu ini adalah salah satu saksi kunci.
Dari kasus pembunuhan beberapa tahun lalu.
Terhadap adik saya.
Dan sekarang pihak polisi.
Itu ingin menjadikan suami ibu.
Dari kasus pembunuhan ini.
Saya melakukan ini.
Untuk menjaga keselamatannya Pak Sumarno.
Jadi insya Allah Pak Sumarno sekarang aman.
Dan mendingan sekarang Bu Yeni.
Dengan anak Bu Yeni.
Balik ke mes istirahat.
Ibu harus jaga kondisi juga.
Jangan sampai ibu sakit.
Nanti biar orang-orang saya di sini yang jaga Pak Sumarno.
Kirain saya udah tidur.
Gimana keadaan Sumarno sekarang?
Baguslah kalau dia udah sadar.
Tadi Sumarno sempat.
Bicara kepada saya dengan suara yang pelan.
Katanya dia sempat diikuti oleh sebuah mobil.
Dan sebelum ini.
Randy juga cerita.
Kalau ada seorang perempuan.
Masuk ke ruang ICU dia pakai masker.
Dan istrinya Sumarno.
Bilang dia nggak kenal katanya.
Ada yang ingin berbuat jahat ke Sumarno.
Apa ini seperti apa yang kupikirin, Mas?
Apa jangan-jangan perempuan itu Elsa?
Saya juga nggak tahu pastinya.
Tapi saya udah minta sama Randy untuk.
Ketat penjagaan di depan ruang.
Supaya nggak bisa sembarang orang.
Istirahat ya, tidur ya. Besok kan ketemu.
Habis itu nanti kita coba mampir ke rumah sakit.
Siapa tahu Suparno sudah bisa diajak bicara.
Saya ganti baju dulu ya.
Aduh, alhamdulillah ya, alhamdulillah kita semua bisa sholat Id bareng-bareng.
Iya, Oma, aku senang.
Selamat Hari Raya Idul Adha, Pak Bos.
Mohon maaf lahir dan batin.
Sama-sama Uya. Selamat Idul Adha.
Taqabbalallahu minna wa minkum.
Semoga amal ibadah kita semuanya bisa diterima Allah ya.
Selamat Hari Raya Idul Adha juga, Pak Bos.
Din. Bu Bos.
Selamat Hari Raya Idul Adha, Mas Al, Mbak Andin.
Oh ini, maaf lahir batin saya.
Aku langsung mau ke itu ya.
Mau ke masjid dulu, mau ngeliat kurban.
Langsung makan aja.
Di atas nggak usah nungguin saya.
Ya udah kalau gitu habis kamu dari masjid.
Kita langsung ke rumah papa ya.
Kasian papa sendirian, Mas.
Sebentar lagi kita.
Makanannya udah siap.
Udah siapin ini semua.
Makanannya enak-enak banget.
Makanannya harus enak soalnya kan hari ini.